Presiden Joko Widodo memberikan pengalaman yang begitu indah kepada para pemimpin ASEAN.
Di sela-sela konferensi tingkat tinggi ke-42 ASEAN Rabu sore kemarin.
Jokowi mengajak para pemimpin ASEAN dan keluarganya menikmati sunset di perairan Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur di atas kapal pinisi.
Di atas geladak kapal pinisi ini disediakan kursi-kursi yang disusun melingkari meja sebagai tempat para pemimpin ASEAN dan pendampingnya bercengkrama.
Selain menikmati sunset, para pemimpin negara itu disuguhi penampilan sasando yang merupakan alat musik tradisional Nusa Tenggara Timur.
Mereka yang begitu terkesan dengan pemandangan indah Labuan Bajo di antaranya Perdana Menteri Singapura Lee Hsien Loong dan istrinya.
Serta Sultan Hassanal Bolkiah dari Brunei Darussalam dan putranya Pangeran Abdul Mateen. Oh, very nice. So far, very calm, very smooth. We're looking forward to seeing the sunset. And we're very happy you can see the sun. I think it should be quite spectacular. I have never been to East Nusa Tenggara. This is the first time. I saw the photographs, but being here is better. It's
Today, so quite happy, and it's our first time here in Labuan Bajo, so yeah, just very happy to be on this.
Boat and something different for the Austin Summit.
Presiden Filipina Ferdinand Marcos Jr. dan istrinya mengakui.
Presiden Jokowi sukses membawa delegasi KTT ASEAN kali ini ke tempat yang bisa menjernihkan pikiran dan membuat semangat bekerja.
It is as promised by President Widodo.
He said, we come on the ship and we don't think anymore too much about the economy and the problems and the security.
The front, and it's absolutely.
Right. It's a very, very good idea to clear.
Your health so that you can go back to work.
Kegiatan ini juga sejalan dengan niat Presiden Jokowi menjadikan KTT ke-42 ASEAN.
Momentum untuk mempromosikan Labuan Bajo agar semakin dikenal dunia internasional.